Pertama, tadi salah satu berita yang saya bacakan adalah pertemuan Menteri Luar Negeri Indonesia dengan Inggris yang membahas sejumlah hal menarik, terutama rencana investasi, kemudian energi terbarukan. Seperti apa ini rencana hari kedua juga selain Anda memberikan summary terkait dengan pertemuan kemarin? Silakan dengan laporan Anda. Ya, selamat pagi Yuda. Dan memang Menteri Luar Negeri negara-negara anggota G20 dan juga sejumlah Menteri Luar Negeri negara-negara di luar G20 yang diundang untuk mengikuti Foreign Minister Meeting Nusa Dua Bali ini sudah berkumpul di venue utama.
Dan nampaknya sebentar lagi mereka akan melaksanakan rangkaian ataupun program pertemuan dari pagi hingga sore hari nanti.
Dan terkait tadi laporan yang tadi Anda sampaikan terkait dengan kedatangan Menteri Luar Negeri.
Inggris Elizabeth Truss dan nampaknya menjadi pada pagi hari ini kami mendapat informasi bahwa Elizabeth Truss baru saja meninggalkan Bali untuk langsung bertolak ke Inggris Raya karena dinamika politik yang terjadi di Inggris dengan mundurnya Boris Johnson sebagai Perdana Menteri.
Dan memang Elizabeth Truss menjadi salah satu calon yang digadang-gadangkan di Inggris untuk menggantikan posisi Boris Johnson sebagai Perdana Menteri.
Nah, kita akan lihat nanti ke depannya seperti apa.
Nah, terkait dengan jumlah menteri atau menteri luar negeri yang sudah hadir pada
Foreign Minister Meetings pada pagi hari ini.
Dan sudah hadir nama-nama yang memang ditunggu oleh seluruh dunia seperti Lavrov, Menteri Luar Negeri Rusia, juga ada Blinken, Menteri Luar Negeri Amerika Serikat, dan juga pastinya ada Menteri Luar Negeri dari Tiongkok, Wang Yi.
Dan mereka datang menghadiri konferensi ataupun pertemuan ini dan nanti kita akan lihat sama-sama bagaimana hasilnya.
Karena yang menarik di sini adalah sebelum pertemuan ini berlangsung sudah terdengar adanya sinyalemen-sinyalemen, adanya penolakan dari negara-negara barat.
Terutama dengan negara G20 atas kedatangan Lavrov, Menteri Luar Negeri Rusia di event kali ini.
Namun kita bersama-sama tadi sudah hadir nama-nama penting dari G20 dan juga pastinya Menteri Rusia sudah hadir di sini.
Kita akan lihat bagaimana dinamika di dalam ruang pertemuan nanti.
Dan ada beberapa isu yang akan diangkat pada pertemuan kali ini.
Yang pertama adalah terkait dengan penguatan multilateralisasi dan juga terkait dengan mencari solusi ataupun langkah-langkah mengatasi kelangkaan pangan.
Dan juga tingginya harga komoditas secara global.
Dan memang isu-isu inilah yang nampaknya akan banyak dibahas pada pertemuan G20 Foreign Minister Meeting kali ini.
Karena kalau kita merujuk dari sejumlah pertemuan bilateral antara Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi dengan sejumlah Menteri Luar Negeri negara-negara G20.
Maupun yang di luar G20, memang sebagian besar mereka mengangkat tema-tema yang juga diangkat pada sesi pertama dan sesi kedua pada pagi hingga sore hari ini.
Saya coba men-summary sedikit, Yuda, terkait dengan pertemuan bilateral sudah berlangsung atau sudah terjadi antara Retno Marsudi dengan sejumlah menteri luar negeri.
Seperti Menteri Luar Negeri dari Korea Selatan, Park Jin, di mana kedua Menlu sepakat atau berkomitmen untuk memulihkan rantai pasokan global.
Terkait dengan makanan dan pupuk terkait dengan invasi Rusia ke Ukraina.
Dan juga bahkan Korea Selatan menginisiasi atau merekomendasikan akan sebaiknya dilakukan pertemuan 2+2.
Di mana pertemuan antara Menteri Luar Negeri dan juga Menteri Pertahanan antara kedua negara.
Kemudian juga ada pertemuan bilateral dilakukan antara Retno Marsudi dengan Penny Wong, yaitu Menlu dari Australia.
Pertemuan kedua Menlu ini terjadi komitmen bahwa kedua Menlu bersepakat untuk mencari solusi atas berbagai permasalahan ekonomi global.
Dan juga terkait dengan solusi damai di Ukraina.
Dan juga ada pertemuan antara Retno Marsudi dengan Menteri Luar Negeri Tiongkok, yaitu Wang Yi.
Di mana dari kedua Menlu ini mereka sepakat untuk meningkatkan kerjasama ASEAN dan juga Republik Rakyat Tiongkok.
Dan juga diperlukan adanya solidaritas suara dari negara negara berkembang.
Untuk mengakhiri ataupun menghentikan perang di Ukraina dan juga adanya integrasi dalam memulihkan pasokan pangan dan juga komoditas secara global.
Baik, Ruli, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Nusa Dua Bali. Selamat bertugas kembali.